Saudara, kita ke informasi yang pertama di berita utama hari ini. Sejumlah balon udara liar terlihat terbang di langit Bandara Internasional Yogyakarta, Kulon Progo, Yogyakarta.
Salah satu balon udara berukuran raksasa bahkan sempat mendarat di landasan pacu bandara.
Balon udara di YIA. Balon udara terpantau di atas runway YIA.
Saudara, inilah balon udara liar yang terekam warga tengah terbang bebas di langit Bandara Internasional Yogyakarta.
Salah satu balon udara bahkan mendarat di landasan pacu bandara.
Beruntung, pada saat itu sedang tidak ada pesawat lepas landas.
Udara di YIA. Balon udara terpantau balon udara, balon udara.
Balon udara liar ini segera diamankan oleh petugas bandara.
Berasal dari kawasan di dekat Bandara Internasional Yogyakarta, Kulon Progo.
Dari data Airnav, setidaknya ada 24 balon liar yang jatuh.
8 di antaranya ada di Yogyakarta.
Balon udara liar yang terbang bebas di sekitar bandara tak bisa disepelekan.
Lantaran dapat membahayakan aktivitas penerbangan.
Balon udara di YIA.
Diterima oleh Airnav ada kejadian 24 balon udara di seluruh Pulau Jawa.
Jadi dari 8 itu.
Sekitar wilayah bandar udara memberikan sosialisasi agar tidak menerbangkan balon ke udara secara bebas.
Mengingat ketentuan tentang balon ini sudah ada peraturan pemerintah.